Kita tahu Roy seperti apa.
Mama berharap Pak Sanusi gak bener.
Minum obat dulu yuk.
Biar lebih tenang ya.
Minum obatnya.
Perempuan seksi itu.
Ketika lagi di dapur.
Kamu apaan sih?
Enggak, aku tuh lagi nyuci piring tau gak?
Emang salahnya di mana?
Yang mau manja.

Basah kan jadinya kan?
Yudi ganggu aja.
Gak tahu kita lagi mesra sayang.
Tadi mobil saya mogok di jalan, Bos.
Pas mau ngantar Mbak Catherine kerja.

Tiba-tiba ada yang mau culik Mbak Catherine, Bos.
Jadi ada orang yang berusaha untuk culik adik gua.
Terus sekarang gimana?
Adikku baik-baik aja kan?
Sekarang Mbak Catherine lagi di jalan, Bos.
Diantar sama Pak Randy.
Dan orang yang culik Mbak Catherine.
Udah ditangkap polisi, Bos.
Ini saya masih di kantor polisi.
Ya udah sekarang gini aja.
Lu tunggu gue di sana ya.
Gue mau ke sana sekarang.
Gue pengen tahu.
Siapa yang udah berusaha.
Untuk menculik adik gue.
Aku ke kantor polisi.
Aku siap-siap dulu ya.
Gue juga ganti baju.
Gak mungkin Roy berbuat ini.
Aku masuk ya.
Mama tenang ya.
Udah, jangan sedih.
Saya nggak bisa dipercaya.
Mama gak percaya.
Masih belum pasti, Ma.
Kita harus cek dulu kebenarannya ya.
Udah, Mama tenang ya.
Kalau memang benar Roy berbuat itu.
Berarti mama gagal sebagai orang tua.
Mama gak bisa didik Roy.
Jangan nyalahin diri mama sendiri.
Jangan menyalahkan diri mama sendiri.
Jangan sampai karena hal ini.
Depresi mama tuh jadi kambuh lagi.
Mama sudah sembuh.
Gak boleh balik lagi depresi ya.
Ayo, tangannya nggak boleh begitu ya.
Mama harus sehat.
Udah mama tenang dulu ya.
Tenangin diri dulu.
Nanti coba aku yang cari tahu kebenarannya.
Roy nggak mungkin seperti itu.
Kita kenal Roy.
Kita tahu Roy seperti apa.
Mama berharap Pak Sanusi gak bener.
salam ke atas
ya dipinum dulu
Sudah lebih tenang.
Sekarang istirahat dulu ya.
Biar nanti kalau mama bangun tidur lebih enak perasaan.
Masalah teror aja belum selesai.
Sudah ada lagi masalah baru.
ya aku keluar dulu ya
aku mau keluar dulu
aku mau keluar dulu
aku mau keluar dulu
aku mau keluar dulu
aku mau keluar dulu
Dari informasi terakhir yang saya dapatkan.
Malam itu Jessica mengalami kejadian itu, Bu.
Ya, mungkin itu sebab dari.
Teror keluarga Alfari.
Karena Roy sudah melakukan hal buruk terhadap Jessica.
Apa ini benar, Roy?
Telah terjadi tindakan asusila di kebun jagung milik warga Kampung.
lagi kebun jahung milik warga

Korban mengaku baru.
Pulang kerja dan disergap oleh pelaku.
Yang belakangan diketahui.
Ini gila banget, Al.
Ini bejat banget ya orang-orang kayak gini nih.
Harusnya mati membusuk di penjara nih, Al.
Memperlakukan wanita kayak gini loh.
Apa sih ini orang kelakuannya pada?
Perhatian juga sama perempuan ya.
Bikin perempuan sakit hati doang, Roy.
Playboy itu justru menjunjung tinggi.
Harkat martabat wanita.

Menjunjung tinggi bukan merendahkan.
Kalau kayak gini kan merendahkan, Al.
Memaksakan nafsu binatang.
Gak pantas hidup.
Pantai siapa coba kalau nggak mati?
Remote gak usah dibanting.
Tapi ini parah, Al. Nggak pantas hidup.
Ya lain kali kalau ketemu sama orangnya pukulin lah.